Polisi kembali memeriksa saksi dalam kasus foto pre-wedding yang menyebabkan kebakaran di kawasan Gunung Bromo.
Tidak tutup kemungkinan ada penambahan tersangka baru dalam kasus ini.
Polisi memeriksa 5 orang saksi, dua di antaranya pasangan calon pengantin HP warga kota Surabaya dan PMP asal Palembang.
Dua kru IO dan juru rias.
Kelima saksi terlihat sedih dan tertunduk lesu saat duduk di ruang tunggu kantor Satreskrim Polres Probolinggo.
Kelimanya kembali diperiksa untuk menentukan perannya masing-masing dalam kelalaian kegiatan foto pre-wedding.
Tidak menutup kemungkinan jika dari hasil pendalaman polisi akan ada tersangka baru.
Dan untuk kelima orang ini masih kita dalami perannya.
Lima orang ini kita wajibkan untuk lapor karena memang yang bersangkutan masih bersatu sebagai saksi.
Karena masih saksi, jadi kita belum bisa melakukan upaya hukum.
Untuk 5 orang ini kita hari ini kita laksanakan pemeriksaan tambahan lanjutan untuk memperdalam.